Beramai-ramai warga berkendara sambil ngabuburit di bulan Ramadan.
Ke Jalan Pertamina, Kelurahan Cengkeh Turi, Kecamatan Binjai Utara, Kota Binjai, Sumatera Utara.
Lokasinya dari pusat kota Medan berjarak tempuh sekitar 60 menit.
Sebagian besar warga singgah di pasar takjil terapung yang buka di bulan Ramadan.
Sebelum memborong takjil, ada baiknya kita berkeliling dulu.
Lihat aneka jenis takjil yang dijual para pedagang.
Termasuk aneka minuman segar yang dijajakan dari kelapa muda hingga jus segar buah semangka.
Di pasar takjil terapung, sejumlah pedagang menawarkan puluhan jenis takjil menu berbuka puasa dari atas perahu mereka.
Pedagang berpakaian tradisional khas petani siap memilihkan aneka takjil yang dipesan pembeli.
Sejumlah takjil seperti pulut panggang harus terlebih dahulu dipanaskan di atas tungku.
Sebelum diserahkan pada pembeli.
Apa yang membuat Ibu memilih beli takjil di sini?
Jengkol, jengkol. Ini Pak, ini karena di sini kan UMKM.
Jadi kan kita supaya untuk menambah bagi-bagi rezeki kepada mereka. Apa favoritnya, Bu, kalau datang hari
Ini apa ini?

Berbagai alasan pengunjung datang berburu menu berbuka puasa.
Di pasar takjil terapung.
Dari uniknya pasar takjil ini hingga keseruan berburu takjil yang dijajakan di atas sampan.
Ya, sekalian juga kan lihat-lihat karena baru juga dibuka ada kapal melampungnya gitu.
Jadi makanya sekalian jalan-jalan kemari, lihat pemandangan juga kan.
Kalau saya sendiri lebih tertarik gitu, Pak.
Karena tempatnya juga unik.
Baru pertama dijumpai sih di sini.
Karena baru ya di sini ya, unik ya, pasar terapung ini baru ada di.

Jadi sekali.

Makanan yang tradisional, kayak contohnya ini yang tadi yang kami beli gorengan, terus kayak ada makanan-makanan jajanan pasar.
Pasar takjil terapung terinspirasi dari pasar tradisional berbasis perahu yang ada di sejumlah tempat di tanah air.
Di Sumatera Utara yang punya banyak perahu dan kawasan perairan, dinilai pengelolanya potensial untuk jadi pasar baru bagi pemburu takjil di bulan Ramadan.
Apalagi lokasi pasar takjil terapung dikelilingi area persawahan.
Pasar takjil terapung juga jadi sarana menjajakan menu berbuka puasa yang selama ini diproduksi warga sekitar.
Pasar takjil yang unik ini diharapkan mampu menjadi daya tarik warga yang berburu takjil, tidak hanya di Kota Binjai, tapi juga dari Kota Medan dan Kabupaten Langkat.
Sehingga pendapatan pelaku UMKM di sekitar lokasi meningkat.
Dari cara berdagang biasa di pinggir jalan.
Bagi yang ingin merasakan serunya berburu takjil menu berbuka puasa di bulan Ramadan, pasar takjil terapung pantas disinggahi.
Aneka kue basah dan gorengan dapat ditemukan dengan harga yang sama dengan yang dijajakan di pinggir jalan.
Jangan lupa untuk bersuah foto, mengabadikan kenangan pernah singgah di pasar yang hanya ada di bulan Ramadan.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Binjai, Sumatera Utara.